Awalnya tuh memang semuanya berjalan lancar ya.
Bagi seorang fans basket ya.
Jadi harus dekat ke pangkal dari pohonnya dan ini harus hati-hati ya.
Untuk itunya kepribadian saya.
Tapi kemudian saya ada argumen kedua.
Tetapi banyak hal-hal yang memang di Kebumen juga alhamdulillah.
Yang penting nanti si Jamar bisa.
Padahal mekanisme melalui pos itu mekanisme yang